Bagianku harus lebih besar karena aku kakakmu. Itu tidak adil. Apa? Ya! Kalau perlu, harta itu akan

Memperebutkan seorang gadis. Kalau aku boleh tahu, siapa gadis itu? Gunarsi. Lengkapnya Siti Gunarsi.

sampai jumpa di video selanjutnya
Saya tahu orang yang kau maksud. Dia istri warga Sasmita. Masih saudaraku. Maaf, Juragan.
Pengalaman pahitku ada hubungannya dengan juragan. Itu tidak
Salah. Aku sendiri tidak sepaham dengan kakak.
Kaku. Kalau begitu, kuizinkan kau untuk ikut mengawal.

Sama Bapak saja. Bapak tidur wae, biar lekas sembuh. Bapak. Kurang.
Bangsat! Ini pekerjaan sia-sia, Akang. Dan ini tidak mungkin terjadi. Kita pasti sudah keduluan orang lain. Masa iya, Juragan?
Dari mana orang tahu? Ini sudah keterlaluan. Kurang ajar. Pasti ada orang dalam yang membocorkan.
Juragan Anom, kalau saya
Tidak diperlukan lagi. Saya mohon pamit. Tunggu.
Peti ini. Betul, Kelana. Kamu harus cari sampai dapat. Tidak ada yang bisa tahu kecuali malaikat.
Jangan tangis seperti itu.
Bapak tidak boleh meninggal sebelum membagikan harta warisannya.
Ya, seluruh harta kekayaan Bapak untuk kami berdua.
Bagianku harus lebih besar.
Itu tidak adil.
Kalau perlu, harta itu akan aku miliki semua.
Aku tidak duga kau serakah sekali.
aku akan menang
Tidak sepantasnya kamu melawan.
Sudah, sudah. Tidak perlu bermusuhan.
Aden memang tidak pernah menghormati orang tua yang sedang
Sekarang Anda adalah anak durhaka.
Sudah, Bu. Ayo kita keluar.
Kau siapa anakku?
Apa yang akan kau perbuat di sini?
Bapak jangan curiga.
Aku tidak bermaksud jahat.
Paman, tolong Juragan Sepuh, Paman.
Penyakit beliau bertambah parah.
Lunggu sama Den Kasep sedang berantem, Paman.
Bangun.
tidak pak man
tidak pak man
tidak pak man
tidak pak man
Gie.
tidak pak man
Sabar.
Bukan.
tidak pak man
tidak pak man
tidak pak man
kamu harus dihajar

Campur.
Aku tidak mencampuri.
Tetapi rasanya kurang baik.
Kalian bertengkar di saat orang tua kalian sedang sakit.
Bawa aku dulu.
Kalau soal harta warisan.
Bisa diurus dengan Juragan Anom Wangsa Sasmita.
Ada surat wasiat yang dipegangnya.
Apa omonganmu dapat dipercaya, Pak Kohar?
Aku kenal pamanmu.
Sudah cukup lama.
Aku sudah tahu.
Kita harus segera temui Paman Waksa.